Sana. Misi, Tante. Iya. Lihat deh mereka. Iya. Cocok ya? Iya. Calon suami istri yang sangat serasi. Nanti kalau Dita sudah selesai kuliah, langsung saja cepat kita nikahkan, Jang. Biar kita juga cepat dapat momongan.
Cucu. Memang itulah yang aku harapkan. Iya. Mari masuk ya. Iya. Mari. Kamu masih kuliah atau udah kerja? Tahun kemarin aku sudah lulus. Sampai sekarang, aku belum dapat kerja. Kok orang kaya

sampai jumpa di video selanjutnya
Sih? Kamu kalah pasti. Silakan makanan kecilnya, Tuan. Iya, terima kasih. Makasih, Bia. Heh, Babu, tunggu. Iya, Nya. Kamu janda kan? Dengar baik-baik ya. Kalau seorang janda yang menjadi babu, pelayan
Tamu itu nggak perlu dandan begitu. Berusaha untuk merebut laki orang ya? Enggaknya.
sampai jumpa di video selanjutnya
Mama nggak boleh ngomong gitu dong. Loh, kenapa nggak boleh? Jelas-jelas saya lihat sendiri. Gara-gara babu itu, Mas jadi melotot matanya. Emang
Saya nggak merhatiin kamu apa? Kamu cuma salah paham aja, Rin. Iya, Rin. Kamu mungkin cuma salah paham. Ya, kita sama.
Sama tahu Mas Ferry kan bukan tipe laki-laki yang nakal, ya kan? Jangan mentang-mentang.
Teman ya ngebelain dia. Jelas-jelas saya lihat sendiri kok. Gara-gara babu genjen itu datang, dia
Langsung melotot matanya. Itu enggak sih. Udahlah, Mas, nggak usah dibahas lagi. Mendingan kita pulang sekarang. Ma? Ma? Ibu. Ibu. Ibu kenapa nangis? Ratih, sebaiknya kita pulang kampung aja ya, Nak. Ibu udah nggak kuat kerja di
Sini. Pulang kampung, Bu. Iya. Bu, Rati jangan pulang kampung, Bu. Biar aja Rati di sini, Bu. Rumah Rati di kampung, nah, bukan di sini. Bu, kalau Rati pulang kampung,
sampai jumpa di video selanjutnya
Sampean juga. Ah, bisa aja. Dita ya? Iya. Cantik ya kayak mamanya. Bisa aja. Mana anakmu Tommy? Oh iya ada. Tunggu ya. Iya. Tommy! Iya, Ma. Tommy, sayang sini deh. Iya. Tuh lihat. Kamu masih inget kan, Tom? Siapa ya, Ma? Masa kamu lupa sih? Tante Ajeng kan teman kuliah Mama. Waktu kamu masih kecil, Tante Ajeng sering banget main
Dulu kamu masih kecil. Tommy, kamu ajak Dita, Gi, ngobrol di kolam renang. Mama ngobrol dulu sama Tante Ajeng, ya? Iya, Ma. Sana. Misi, Tante. Iya. Lihat deh mereka.
Calon suami istri yang sangat serasi.
Nanti kalau Dita sudah selesai kuliah,
Langsung saja cepat kita nikahkan, Jang.
Biar kita juga cepat dapat momongan cucu.
Memang itulah yang aku harapkan.
Mari masuk yuk.
Kamu masih kuliah atau udah kerja?
Tahun kemarin aku sudah lulus.
Aku belum dapat kerja.
Kok orang kayak kamu susah dapat kerja?
Buat dapetin kerjaan.
Tapi aku sendiri.
Pengennya sih berusaha sendiri.
Kejutan apa, Om?
Saya ke sana, Om.
Aku mau ke rumah Om Johan.
Bisa-bisanya dia ninggalin gue sendirian.
Om, ada kejutan.
Apa sih ini, Om? Pagi-pagi begini bikin
nah bahkan ya
Aja. Om.
jadi mau ke depan
Membuat kamu penasaran.
Kalau kamu penasaran, kita langsung aja lihat yuk ke belakang yuk.
Ya ampun, kamu berubah banget, Tommy.
Kamu yang berubah, tambah cantik lagi.
Kamu yang nambah ganteng.
Oh ya, dengar-dengar kamu sekolah dan kuliah di Jerman ya?
Wah, kamu pasti betah banget di sana ya.
Di sana tuh nggak enak. Soalnya nggak ada kamu.
Ya, beginilah Nak Tommy. Ibu tetap sama seperti yang dulu. Cuma sekarang lebih tua aja.
Gimana, Tom? Oke kan kejutannya?
Oke banget, Om. Ini benar-benar surprise yang tak terduga.
Syukurlah kalau kamu merasa bahagia.
Oh ya, jadi Papa juga udah tahu kalau Rati dan Ibu Suci mau datang.
Iya. Papa sengaja nggak ngasih tahu kamu.
Oh, gitu ya, Pak. Papa, Om Johan, dan Tante Tanti udah bisa ngerjain orang.
Kalau tahu bisa gawat loh, Pa.
Tenang aja, rahasia aman.
Rat, masa kamu cuma sehari semalam aja di sini? Kita kan baru ketemu lagi. Banyak yang mau aku ceritain sama kamu loh.
Iya, emang kamu doang yang punya banyak cerita. Aku juga punya banyak, iya kan, Bu?
Makanya, kamu tinggal lama di sini.
Duh, gimana ya? Aku sama ibu banyak pekerjaan. Gimana kalau kamu aja yang nyusul ke kampung kita?
Boleh juga, sekalian aku refreshing.
Udah, udah. Obrolannya kita lanjutkan nanti dulu. Kebetulan tantemu sudah menyiapkan makan siang. Ayo, kita makan bareng. Ayo.